Presiden Joko Widodo mengunjungi Pondok Pesantren Al-Anwar, Rembang, Jawa Tengah untuk bersilaturahmi Jumat petang.
Usai meninjau Benteng Van den Bosch di Ngawi, Jawa Timur.
Jokowi didampingi Iriana Joko Widodo langsung menyambangi Pondok Pesantren Al-Anwar pimpinan Mbah Mun.
Yang juga menjabat sebagai Ketua Majelis Syariah Partai Persatuan Pembangunan.
Dalam sambutannya, Jokowi menyampaikan pentingnya menjaga persatuan pada tahun politik.
Jokowi juga menekankan perlunya menimbang rekam jejak dalam memilih pemimpin.
Dan tidak sekedar percaya pada maraknya penyebaran berita bohong atau ujaran kebencian. Saya hanya ingin
Mengingatkan kepada kita semuanya, marilah terus kita jaga persatuan kita, terus kita jaga, kita pelihara.
Persaudaraan, ukuah, ukuah Islamiyah, ukuah Watoniyah.
Di dalam bangsa yang besar seperti Indonesia ini sangat, sangat penting sekali.